Pengamanan kali ini jumlahnya kurang lebih 166 ribu dan tentunya ini adalah personil gabungan.
Kemudian juga terbagi di dalam pospam, posyan, dan pos terpadu.
Sehingga kemudian kita harapkan bahwa seluruh pos yang tergelar tersebut betul-betul bisa memberikan rasa aman dan nyaman.
Jadi untuk TNI dalam melaksanakan PAM Nataru ini.
Yang tergabung dalam bersama dengan Polri dan komponen masyarakat lainnya.
TNI telah menyiapkan 25.000 prajurit yang terdiri dari 18.000 TNI AD, 5.000 TNI AL, dan 2.000 TNI AU.
Yang nantinya akan BKO pada polda-polda di seluruh Indonesia.
Juga kita siapkan alat tempur material, alutsista kita.
Di antaranya 3 kapal rumah sakit saya standby-kan untuk antisipasi.

Dalam pelaksanaan Nataru ini.
Ya, barangkali ada hal yang tidak kita inginkan karena cuaca dan sebagainya.
Termasuk unsur-unsur gelar kita.